Cukur. Om, om, om. Potong dulu, Om. Dirapin rambutnya. Nggak biasa pinggir jalan gue, biasa di salon.
Iya. Tampang lu aja kagak ada yang motong, ngaca lu. Iya, Bang. Maaf, Bang. Oh, babe gua masih ada, diraup.
Muka lu, sumpah. Cukur, cukur. Eh, Mas, Mas, Mas, cukur dulu, Mas. Cukur, cukur, cukur dulu. Iya, emang gue mas lo. Eh, oh lu perempuan.
Ki, ini ada uang buat kamu. Buat biaya hidup kamu.
Supaya kamu bisa sekolah lagi. Makasih atas kepedulian kamu.
Tapi aku gak bisa nerima.
Aku ikhlas kok, nggak apa-apa. Nih. Bukannya aku nggak bisa nerima, Pi. Tapi tugas aku sekarang.
Gimana caranya aku bisa bikin Babe bangga? Kalau Babe tahu ternyata aku nerima uang dari kamu.
Dia pasti sedih.
Ki, kamu bener nggak apa-apa.

Penjelasan gue.
Lu jangan marah-marah dulu, denger dulu.
Aku nggak perlu penjelasan apa-apa.
Lo kenapa sih, Ra?
Gak mungkin, Ra.
Lo kenapa sih, Ra?
Ra, maafin gue ya. Gue belum sempet jenguk bokap lo.
Oh iya, keadaannya gimana sekarang? Udah baikan belum?
Ya, I'm just worried. Gue khawatir gitu, soalnya Daddy tambah sakit sampai-sampai ingatannya tuh hilang.
Terus sekarang dia kayak orang gila gitu.
Ra, si Lucky kok gak masuk sekolah ya?
Padahal gue kan mau cari perhatian sama dia.
Ih, emang gue pikirin.
Eh, apa lu? Kurang ajar banget sih lu.
Eh, maksud lu apa? Cium-cium gue maksudnya?
Loh, kenapa? Itu cuma tanda friends aja. Di luar negeri juga udah sering kok kayak gitu.
Luar negeri, luar negeri biasa, pole lu pitak. Eh, awas lu ya. Gara-gara lu nih, sekarang gue sama Laura tuh jadi musuhan.
Bukan musuhan, tapi dia lagi marah sama gue. Semua gara-gara lo.
Eh, denger ya. Sekali lagi, gue bener-bener.
Nah, cukur Mas, cukur.
Ntar lu bikin rambut gue bikin.

ih miskin banget sih lo
Dirapin rambutnya.
Nggak biasa pinggir jalan gue, biasa di salon.
Gak mau gue.
Tampang lu aja kagak ada yang motong.
Diraup muka lu.
Oh, lu perempuan?
Aduh, kok nggak ada yang cukur ya?
Kok gak ada yang mau potong sama gue?

Mana keliling-keliling nggak dapet pelanggan lagi.
Aduh ya Allah.
Gimana caranya nyari duit ya Allah?
Karena perut gua ngamuk lagi.
Kira-kira Lucky bisa makan gak ya sekarang?
Cukur. Nah, tapi abang bayarnya.
Ini. Kurang ajar lo. Beraninya lu menghina gue. Pakai nyindir-nyindir masalah rambut lagi. Lo
Ngapain dia lari-lari kayak gitu?
Ampun, jangan dipukulin, Bang. Ampun.
Eh, siapa yang mau mukulin lo?
Gue ke sini mau ngubar wig gue tuh, ke bawah ame lo.
Sekarang buruan balikin.
Ah, kirain apaan dasar botak.
Eh, kurang ajar lu ya. Malah menghina gue lo.
Hari pertama nyukur malah apes lagi.
Kok cuman gope duit gue?